ustadz gantian sama mister ustadz
Alhamdulillahirabbil alamin.
Gimana? Udah pada mendingan belum?
Saya sih ngerasa saya udah gak gatel lagi.
Tapi saya juga ngerasa kalau Mr. Sergei mukanya kayak burung telepon.
Enak banget rasanya. Obatnya manjur.
Apaan nih? Kok lembek-lembek?
Gurih-gurih gitu ya.
Kenapa itu?
Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya?
Gak enak aduh.
Ya udah kalau gitu kita balik lagi.
Aja ke pondok.
Yuk, yuk, yuk, yuk. Aduh, ada apaan nih? Ih, kecil kecil.
Aduh, aduh, aduh, nggak enak Ustaz, aduh, gatel banget Ustaz.
Ulat bulu. Ya, ya gatel deh.
Aduh, gatal lagi. Aduh.
Aduh. Ya ngerembet deh. Aduh, ke leher-leher juga lagi. Ya, ke bawah. Ya.
Jadi kita akan menggunakan tanah sebagai media pertumbuhannya.
Jadi nanti tanahnya itu kalian ambil sedikit demi sedikit.
Terus nanti kalian masukin ke dalam gelas ya.
Mengerti semua, fahimtum?
Eh, kalian tuh penakut kali sih.
Astagfirullahaladzim, kalian itu penakut sekali sih.
Tenang, tenang, tenang.
Butet.
Udah tenang semuanya, udah. Udah, cacing udah nggak ada.
Sekarang kalian lanjutin lagi ambil tanahnya ya. Ayo.
Udah gak apa-apa, lanjutin lagi.
Kenapa ketawa?
ustadz musa ini pada kenapa ini
Udah, jangan banyak nanya. Garukin cepet garukin.
Yang kenceng dong.
Oke, kenceng, kenceng garukinnya.
Kena ulet bulu, kena ulet bulu.
Ada ulat bulu di baju Haikal saya rangkul gitu.
ulat bulu ustadz kena gitu
ustadz kenapa lagi
Yaudah, kita ke UKS, UKS, UKS ya. Ayo Haikal, UKS.
Ayo, ayo Ustaz.
tuh sakit gatelnya
Kita diapain kayak gitu? Gatel banget nih. Aduh. Tuh, saking gatelnya.
Bener, abis gatel banget nih.
Semuanya jadi gatel.
Bener tuh mata.

aduh diapain kik
Tadi Oe lihat Ustadz Musa sama Haikal.
Emangnya kenapa sih?
Aduh.
Ulat busuk.
Kamu tuh gak ngerasain sih.
Ini tuh rasanya ganas alias gatal dan panas.
Emang ngeri banget ini. Aku ribetin.
Mister, jangan dipegang.
Mister, takutnya masih ada bulu uletnya.
Nanti kalau Mister ikutan gatal gimana?
Tak ada masalah nih.
Sekarang semuanya berarti harus diobatin ya.
Asun, boleh tolongin Ustadz?
Ambilin es batu.
Taruh masukin dalam ke baskom sama lapnya.
Cepetan, Sun. Ya, cepetan, Sun.
Asli gatel banget deh. Ini.
Yang lain pakai bedak dulu.
Ustadz Musa mau pakai bedak dulu.
Oh, hati-hati Ustaz. Ah, iya. Ustaz gantian sama Mister Ustaz. Iya.
Alhamdulillah.
Alamin.
Gimana? Udah pada mendingan belum? Saya sih ngerasa saya udah nggak gatel lagi. Tapi saya juga ngerasa kalau.
Mister Sergei mukanya kayak burung telepuk. Astagfirullahaladzim. Mister? Enak banget rasanya. Obatnya mancur. Manjur, manjur. Good.
Ustadz. Itu dikorek lagi. Bisa. Ayo ambil tanahnya lagi. Shh, jangan pada bercanda, jangan pada ngobrol ya.
Diem aja nggak diambil tanahnya.
Udah. Dengerin ustazah semuanya ya. Cacing itu kan memang hidupnya di
Dalam tanah. Lagi pula cacing itu bisa menggemburkan tanah dan membuat tanah itu menjadi subur.
Kalau kalian tak mau ambil tanah, macam mana kalian bertanam? Tuh, dengerin Butet. Udah, ayo lanjutin lagi.
Ya Allah, ini lihat, ini cuma daun yang jatuh dari pohon pisang, bukan ular.
Eh, Butet, kamu ketawa-ketawa ya, sengaja ya kamu yang mau ngerjain kita.
Afwan Butet, kamu jangan aku takutin dong. Tahu nggak yang jadi panik itu kita semua. Tahu Butet, kamu.
Tuh jadi orang jangan suka jahil kenapa? Habisnya sih kalian semua ini penakut. Astagfirullahaladzim, Butet. Butet.
Kamu nggak boleh kayak gitu ya. Nggak boleh menakut-nakutin teman kayak gitu sampai temennya.
Kalau emang semuanya pada takut sama cacing, takut.
Ambil, ambil gelasnya, jangan ada yang ditinggal di kebun ya.
Yang lain udah pada dapet.
Alhamdulillah dapat juga.
Widih, ada buah.
Sobri, kamu tuh nyari kepompong bukan nyari bunga.
Aduh, gimana sih, Sob?
Itu namanya sungguh terlalu.
Iya juga sih, bener juga kata Lukman.
Aduh, berisik aja deh.
Hah, bawel kalian tuh. Ini tuh namanya rezeki anak soleh.
Aku bantuin.
Udah matang belum?
Udah pada dapet.
Alhamdulillah dapat juga.
Dapat.
Ada buah.
Kamu tuh nyari kepompong, bukan nyari buah.
Aduh, gimana sih, Sob?
Itu mah namanya sungguh terlalu.
Iya juga sih, bener juga kata Lukman.
Aduh, berisik aja deh.
Hah, bawel kalian tuh. Ini tuh namanya rezeki anak soleh.
Bantuin aku, bantuin.